Ya, mohon maaf Pak Hasto. Ya, terima kasih. Pak Hasto paling oke.
Maksudnya membandingkan kan katanya SIM juga butuh batasan umur, begitu juga Wapres gitu sih, Mas.
Ya udahlah, ngikut Pak Hasto. Nggih, terima kasih Pak Hasto untuk masukannya. Sampai Pak
Juga menyesal mendukung Mas Gibran jadi wali kota dari PDI, Mas. Ada tanggapan, Mas?
Oh, ya, terima kasih Pak Hasto.
Termasuk juga menyindir Pak Jokowi selalu mengucapkan kata bohong gitu, Mas. Oh ya, mohon maaf Pak Hasto. Ya, terima kasih Pak Hasto.
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.